Bentang alam Pegunungan Menoreh menjadi magnet menarik untuk menikmati wisata berbeda di Yogyakarta.
Termasuk di daerah Nanggulan, Kulon Progo.
Untuk mendapatkan pengalaman ini, ada cara unik untuk menikmatinya.
Selamat pagi, Mas.
Pagi, Mas.
Iya, oke. Nanti kita mau jalan ke mana nih?
Kita muteri perbukitan Menoreh.
Terus kurang lebihnya kita ada 3 spot foto lah biasanya.
Mantap, kita jalan ya.
Dengan Volkswagen kuno ini, saya bisa berkeliling seputar kawasan Nanggulan.
Sembari menghirup segarnya hawa pedesaan.
Satu perjalanan memakan waktu sekitar 1 jam dengan harga Rp350.000.
Sesekali pada spot dengan pemandangan menarik.
Anda akan diajak untuk berhenti untuk menorehkan kenangan dengan berfoto.
Selain itu, gaya Anda juga akan diarahkan untuk mendapatkan foto yang maksimal.
Seperti di spot ini, Anda bisa mendapatkan latar pegunungan dan sawah sekaligus.
Yang bisa.
Objek foto berikutnya.
Bisa menikmati.
Panas matahari cukup.
Bersahabat dan kualitas.
Cahaya untuk berfoto cukup baik.
Artinya, geblek pari bisa menjadi.
Pilihan. Di sini ada masakan rumahan, baik sayur maupun lauk yang dibuat.
Dibuat langsung oleh warga lokal. Pengunjung mengambil sendiri.
Makanan di tempat yang
Bersebelahan dengan dapur. Proses memasak masih.
Dilakukan dengan
nanti juga boleh dikawal satu
Dan yang terakhir adalah telur.
Tapi saya mau dapat langsung.
mbak boleh minta telur ya
Konsep makanan rumahan membuat pelanggan jadi teringat akan suasana dapur dan masakan ibu di rumah.
Kenikmatan rasa makin terdongkrak, apalagi ditambah makan sambil menikmati indahnya pemandangan alam.
Inilah yang saya sebut tadi dengan
Mewah.
Dan lokasinya juga mewah karena mepet sawah.
Meski berada di Jogja sebelah barat, para pelanggan tak hanya dari sekitar sini.
Tiga sekawan ini datang dari kota Yogyakarta dan Kabupaten Sleman.
Jadi ini tuh makanan rumahan gitu.
Jadi cocok buat kita yang kayak anak kos atau tinggal jauh dari rumah.
Kita makan juga disuguhin dengan view kayak gini ya sesuai.
Makanannya juga bikin nagih sih.
Ketika makan dengan pemandangan seperti ini, seberapa dalam ya pelanggan harus merogoh kocek?
Sayur sepuasnya ambil sendiri itu hanya 10.000.
Ambil sendiri, mau tambah lagi, itu pun monggo.
Silahkan, hitungnya juga sama.
Nanti tinggal hitung lauknya aja.
Lauk itu bervariasi.
Ada dari mulai 3.000 sampai dengan 16.000.
Setelah perut kenyang, saya ingin kembali menghabiskan energi dengan berkeliling kembali ke area persawahan.
Namun kali ini ada cara lain untuk melakukannya, yaitu dengan naik skuter listrik.
Skuter ini bisa disewa dengan harga mulai Rp40.000 per jam.
Jangan lupa gunakan helm demi keselamatan ya.
Sebagai daerah dengan banyak lokasi menarik, saya masih bisa mencari lokasi lain yang bisa ditempuh dengan berjalan kaki.
Belum puas dengan perolehan foto sebelumnya, saya datang ke Mahaloka Paradise.
Untuk masuk ke sini, pengunjung harus menukar voucher seharga 20.000 yang bisa ditukar dengan air mineral dan makanan ringan.
Ada sejumlah spot foto dengan latar hamparan padi di sawah.
Menurut pengelola, spot foto ini akan diganti setidaknya dalam 3 bulan sekali.
Bersuah foto juga bisa dilakukan di sini, tapi spot fotonya jadi kurang terekspos dengan maksimal.
Jadi tipsnya sebaiknya jangan datang sendirian ke wahana ini supaya bisa berfoto secara bergantian seperti yang dilakukan rombongan dari Bandung, Jawa Barat ini.
Bagusnya seneng aja, bahagia. Tadi kan kami kan foto-foto, video-video, seneng loh.
Itu kan bikin bahagia diri kita.
Bagi pemilik, wahana ini diciptakan karena suatu alasan.
Kenapa harus ada foto spot?
Karena tidak dipungkiri ini merupakan salah satu magnet yang sedang digandrungi.
Baik dari segala usia ya, dari anak muda.
Maupun sampai dari ibu-ibu, bapak-bapak.
Dari milenial dan juga generasi kolonial ya.
Jadi semuanya itu lagi suka foto.
Waktu terbaik datang ke sini adalah pada sore hari.
Apalagi ditemani segelas minuman dan camilan.
Tentu saja ini semua bisa dilakukan sambil menikmati pemandangan mewah.
Berupa lanskap perbukitan menoreh dan hamparan sawah.
Sudah jalan-jalan, sudah makan-makan.
Dan semoga weekend getaway kali ini bisa menjadi alternatif Anda.
Kalau berwisata lagi ke Yogyakarta.